Halo. Tadi katanya mau nelpon balik.
Tadi saya udah mau nelfon balik, tapi ada pemberitahuan.
Maaf, pulsa Anda tidak mencukupi untuk panggilan ini.
Yaudah, kamu mau curhat apa?
Dewi sepertinya marah sama saya.
Itu yang mau saya curhatkan ke kamu.
Saya nggak tahu.
Terus saya harus gimana?
Bantu saya supaya tahu kenapa Dewi marah.
Terus bantu saya supaya Dewi gak marah lagi.
Terima kasih ya. Ya.
Dasar anak manja.
Minum aja minta diambilin.
Kan Neng nggak dimakan, Mak.
Harusnya tadi teh sekalian, Neng.
Ini masih pagi, Mah.
Emang kalau mama mau marah harus nunggu siang?
Ini Kinanti yang buat.
duduk atu ma
Mau minta dibeliin baju olahraga.
Kalau Imas ke pasar, bilangin jangan lupa beli kopi.
Imas sudah berangkat.
Aku udah beliin helm buat kamu.
Emak mau dibeliin baju olahraga warna apa?
Nanti kamu ke pasar beliin baju olahraga buat emak.
Emak nggak mau kalau Esi yang beliin.
Esi pasti pergi ke pasar.
Kamu kalau bohong jangan terlalu sering.
Jadinya yang dibohongin hafal.
Nanti Mus yang ke pasar beliin baju olahraga.
enggak mau apa
Cocok buat gaul. Mau beli nggak?
Ini cocok buat resmi, bisa juga santai.
Saya nggak suka yang resmi.
Kan buat santai juga bisa.
Kalau santai mah mending pakai sendal aja.
Kalau ini cocok buat yang gagal masuk tentara.
Jadi kamu tuh serius mau jualan sepatu?
Ini udah mulai.
Kalau mau jualan mah buka lapak atau keliling.
Jangan duduk di sini.
Saya serius mau jualan sepatu.
Sambil nunggu ada yang ngasih modal buat jualan.
Ke Kang Mus aja, kasbon.
Seperti Kang Komar waktu mau beliin motor buat istrinya.
Kalau kamu nggak berani ngomongnya, mending nggak usah.
Abah masih ada di rumah kamu?
Tadinya saya nanti sore mau ke rumah kamu lagi.
Gak enak ah.
Abah kayaknya nggak suka sama Iwan.
Bukan yang gak suka sama kamu.
Tapi takut kamu gak serius, soalnya saya pernah dikecewain.
Ke rumah kamu.
Dik dik balik lagi sama Imas.
Gak tahu, saya emang gak ngerti.
tik tik balik lagi sama imas
Kagak.
Iya, baju olahraga.
Kenapa nggak ke mall aja?
Akang kan sekarang udah jaya.
Kalau mau belanja langsung ke sini.
Saya mungkin sudah jaya.
Tapi kebiasaannya masih kebiasaan orang susah.
Ah, Kang Mus bisa aja.
Saya mau belanja dulu.
Jaga si hitam manis.
Sepatu saya jualan.
Ini cocok buat gaul. Mau beli nggak?
Saya mah petinju, bukan anak gaul.
Ini cocok buat resmi, bisa juga santai.
Petinju itu stylenya nggak resmi, tapi juga nggak santai.
Nah, kalau ini cocok buat petinju.
Enggak ah.
Eh, si lucu datang lagi.
Ih, Mamang jahat.
Apa?
maksud saya lucunya kamu itu lucu cantik
Maksud saya, lucunya kamu itu lucu cantik.

Mamang mirip Cepot.
Yaudah, saya nggak jadi beli ciloknya.
memang nggak marah
Gak marah.
Maaf ya nggak sampai rumah.
Makasih udah jemput terus nganter.
Aku seneng bisa jemput kamu terus nganter.
Helmnya mau dipakai aja.
Lupa.
Anggota paduan suara?
Mau beli cilok lagi.
Kamu teh rumahnya di mana?
Sekalian pulang dari tempat les.
Lain kali kalau mau cilok.
Tapi kebetulan nggak lagi les.
Papi gak bosan seharian nonton TV terus?
Papi nggak punya hiburan lain.
Ikut Kinanti yuk.
bikin polusi di bandung
Bikin polusi di Bandung.
Kamu kalau ditanya itu jawab yang benar.
Mau beli tas, Pi? Enggak, tapi di rumah aja. Amin. Siap.
Mau nitip apa? Apa ya? Makanan? Ya. Pisang.
Molen. Iya.
Antar saya ya.
Siap. Si teteh jilbab jadi.
Alhamdulillah.
Ada yang bisa dibantu?
Kemarin ada karyawan papi kamu ke rumah aku.
Sudah ketemu sama aku?
Bukannya ngejawab, malah buru buru pergi.
Yang waktu aku datang ke rumah kamu.
Sehari sebelum mami kamu meninggal.
Dia yang jaga pintu pagar rumah kamu.
Ada dua orang waktu itu.
Dua-duanya nyariin aku.
Apanya yang oke?
Nggak usah, nggak usah, nggak penting.
Dorang itu nggak akan buru-buru pergi.
Yaudah kalau nggak penting, aku lagi di toko tas.
Kita harus ketemu.
Ada apa, Teh?
Nanti aja kalau kita sudah ketemu. Nanti Akang ke rumah.
Jangan di rumah.
Kinanti di Jalan Sumatera.
Kita ketemu di kafe sekitar sini aja.
Kang Mus ke sini. Kalau sudah sampai telepon saya. Iya, Teh.
Murad butuh waktu berapa lama buat bawa Uyan ke saya?
Kata Murad, sepertinya Uyan tahu.
Dia mau datang buat ngejemput.
Uyan sudah ada persiapan.
Waktu Murad sama Pipit datang.
Uyan muncul bawa golok.
Saya lagi nunggu dia.
Kalau sudah ketemu kamu.
Suruh dia ketemu saya.

Baju olahraga mertua saya.
Kalau sampai hilang.
Saya bikin putih kamu.
Kamu salah satu aktris berbakat di kota ini.
Aktris yang tidak pernah disorot kamera.
Aktris yang tidak pernah muncul di bioskop atau televisi.
Aktris di alam nyata.
Mau ngasih job.
Waktu saya ke Moko sama Uyan 2 hari yang lalu.
Saya ketemu sama anak buah Kang Mus.
Kemarin dua anak buah Kang Mus ke rumah Uyan.
Tugas dari Kang Mus.
Uyan itu penyusup.
Toge dalam tahu.
Ya, gehu alias tahu isi.
Atau ada toge di dalam tahu.
Bukan ada tahu di dalam tahu.
Ada penjelasan yang lebih gampang?
Kita sudah dua kali gagal.
Waktu harus nyari copet yang nyopet pembantu Kang Bahar.
Kita sudah terlalu sering minta maaf.
Mudah-mudahan di Kang Mus stoknya masih ada.
Uyan itu kerja buat koran.
Uyan sengaja deketin Teteh.
Buat masuk lebih deket ke papih teteh.
Ada dua kemungkinan.
Uyan mau memberitakan bisnis Papi Teteh.
Ian mau menceritakan geografi.
Bukan geografi, bukan.
Papi Teteh udah ngasih tahu bukan geografi.
Tentang kisah hidup Papih Teteh.
Papi Teteh gak mau.
Uyan harus Akang cegah.
Sebetulnya bisnis papi itu apa?
Papi Teteh sudah pensiun.
Seperti Kinanti yang dengar dari orang-orang.
Kalau yang Teteh dengar dari orang-orang.
Papi Teteh suka membantu orang lain.
Dalam usahanya.
Kemudian orang lain itu memberikan sedikit keuntungannya pada Papih Teteh.
Kalau yang Teteh dengar dari orang-orang.
Papih teteh itu.
Itu cuma omongan orang-orang yang gak kenal papih teteh.
Saya masih belum ngerti.
Akang akan bantu Teteh jadi ngerti.
Tapi sekarang Akang harus pulang dulu.
Ibu mertua Akang nunggu.
Papih Teteh ngajarin ke Akang.
Ibu mertua Akang itu sama dengan ibu Akang sendiri.
Sama seperti Akang sayang sama ibu Akang sendiri.
Akang baru beliin ibu mertua Akang baju olahraga.
Warna kesukaan ibu mertua Akang.
Kalau kamu tahu.
Kinanti pergi sama Uyan.
Atau ketemu Uyan.
Nantinya nggak boleh tahu.
Ditunggu mertua di rumah.
Saya mau curhat.
Saya lagi diangkut.
Nanti saya telepon lagi.
Oke.
jangan lupa kata investasi
makasih punya rondot
coba senang giaur merah
sobat berubah nanas besar
itu turut dipawainhe
Halo? Gimana nyopetnya? Berhasil? Sebentar, nanti saya telepon balik.
Halo. Kamu mau curhat apa? Sebentar, ada anak-anak mau jajan cilok. Eh.
Udah turun dari angkot, kamu malah ngurusin cilok. Gimana dong? Pembeli itu anak raja. Pembeli itu raja.
Bukan anak raja. Pembelinya masih anak-anak. Terserah kamu aja lah. Kalau sudah, nanti nelpon saya.
Atau nasi di baksoan?
Atau makan nasi pakai bakso?
Terserah kamu, bebas.
Kalau yang ini.
Jangan disanguan, jangan dibasoan.
Memang itu apa?
Mak, makan dulu.
Tapi ada pemberitahuan.
Maaf, pulsa Anda tidak mencukupi untuk panggilan ini.
Yaudah, kamu mau curhat apa?
Dewi sepertinya marah sama saya.
Itu yang mau saya curhatkan ke kamu.
Saya nggak tahu.
Terus saya harus gimana?
Bantu saya supaya tahu kenapa Dewi marah.
Terus bantu saya supaya Dewi gak marah lagi.
Terima kasih ya.
Lebih bagus kalau emak pakai sepatu.
Kalau ada yang bilang di Bandung banyak copet.
Itu sebetulnya belum seberapa dibanding dengan populasi copet di Barcelona.
Akang pernah ke sana?
Tahu dari mana kalau populasi copet di sana lebih banyak dibandingkan dengan di Bandung?
Tahu dari internet.
Kamu ada masalah apa sama Ubed?
Ubed bilang kamu marah sama dia.
ubed bilang kamu marah sama dia
Bertambahnya populasi copet di kota ini tidak merisaukan saya.
Yang merisaukan saya justru adalah semakin sadarnya masyarakat akan ancaman tindakan pencopetan.
Dan membuat mereka menjadi lebih waspada.
dan membuat mereka menjadi lebih waspat
Apa yang harus kita lakukan supaya bos tidak risau?
Pertanyaan yang menarik.
Kemarin ada pembeli cewek berjilbab.
Ubed merhatiinnya gimana gitu.
Ih, enak aja.
Operasi yang kita laksanakan secara rutin di angkot tiba-tiba telah menjenuhkan saya.
Saya perlu areal baru yang lebih menggoda.
Saya mengincar pasar.
Asik tuh, Bos.
Bisa sekalian belanja.
Kita kan pura-pura belanja.
Tapi sesungguhnya kita sedang menjalankan operasi.
Sayang sebagai teman yang baik.
Saya nggak mau Ubed kecewa.
Saya takut Ubed bener-bener jatuh cinta sama cewek itu.
Cewek itu terlalu cantik buat Ubed.
Untuk menjalankan program baru kita.
Kita perlu bantuan sumber daya baru.
Saya meminta kalian untuk membantu saya mencari sumber daya baru copet di kota ini.
Wanita cantik dan dewasa.
Saya izin dulu, Kang, mau kursus sablon.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Saya mau diapain, Kang?
Aduh, Kang.
Masih kosong, Bu.
Kepala saya sama Cecep dimasukin ember yang ada airnya.
Kamu di sini mau kerja apa tidur?
Mau kerja apa tidur?
Kenapa tadi kamu tidur?
Kalau habis makan suka ngantuk.
Sekarang kamu kerja, biar nggak ngantuk.
Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang, ledang.
Itu mobil jurusan Kebun Kelapa.
Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa.
Kelapa.
Kang, saya perlu taman orang.
Kita omongin besok aja.
Saya lagi ada urusan.
Sekarang saya lagi ada urusan.